Tawuran antara warga Menteng Tenggulun, Jakarta Pusat dan warga Manggarai, Jakarta Selatan kembali terjadi.
Berbekal senjata tajam, petasan, batu, dan bom molotov, warga saling serang di perlintasan kereta stasiun Manggarai dan di Jalan Minangkabau Barat Raya.
Letupan bom molotov ini langsung membakar perlintasan kereta di Stasiun Manggarai yang dijadikan lokasi tawuran antara dua warga Menteng Tenggulun, Jakarta Pusat dan warga Manggarai, Jakarta Selatan, Rabu sore.
Berbekal senjata tajam, petasan, dan batu, kedua kelompok warga ini saling serang.
Selain menyebabkan gangguan perjalanan kereta api dari dan ke Stasiun Manggarai,

Aksi tawuran bubar setelah petugas kepolisian dari Polres Jakarta Pusat dan Polres Jakarta Selatan melepaskan tembakan gas air mata.
Namun tawuran itu berpindah tempat ke Jalan Minangkabau Barat Raya sehingga arus lalu lintas dari kawasan Setiabudi menuju Manggarai maupun sebaliknya tidak bisa melintas.
Menurut salah seorang warga, aksi tawuran terjadi sejak kemarin dan kembali lagi terjadi di saat sore hari.
Tidak ada korban jiwa maupun penangkapan dari polisi dalam peristiwa ini.
Hingga Rabu malam, petugas kepolisian dari Jakarta Pusat dan Jakarta Selatan masih melakukan penjagaan di lokasi guna mencegah tawuran kembali berlanjut.
Galih Putra, Jakarta.